Siapa tahu ada petunjuk baru.
Iya, Mak. Kita ketemu Bu Yola yuk.
Siapa tahu dia punya petunjuk, Mak.
Nanti malah ngerecokin.
Menang banyak dong akum.
Dang, apa sih Dang? Lagi kayak begini masih mikirnya kayak begitu.
Tem, yuk, Tem.
Saya juga udah gak sabar mau ketemu Bu Guru Yola.
Tapi jangan ngebut-ngebut ya, Kang.
Enggak, emak sama akum aja.
Sama Aceng aja, Mak, gak apa-apa kok.
Aceng sendirian, Mak.
Kang, jangan ngebut-ngebut.
Itu masalahnya, Tem.
Karena yang ngajak pindah teh Jennifer.
Udah, akum aja yang ngejelasin.
Dia lebih tahu, tiap hari dia ngobrol sama Bu Yola.
Sama dokter Clara.
Tiap hari ngebahas soal Jennifer sama Bu Yola.
Ini kok bisa sih?
Gak ada yang tahu ke mana Jennifer sama Kang Idoi pindah.
Kalau sampai Jennifer dan Kang Idoi nggak ketemu bagaimana?
Pak Ustadz Kemet sudah mengerahkan warga untuk mencari Jeniper dan Kang Idoi.
Tenang aja, Tam.
Insya Allah mereka ketemu.
selamat pagi pak
Kenapa nggak?
Belajar di kelas.
Jeniper dari SD Ciraos, Pak.
Jeniper mau pindah ke sini.
Orang tua Jennifer ke mana?
Ada di rumah, Pak.
Ada surat keterangan pindah sekolah di sini?
Nggak ada, Pak.

saat itu dia ngapain

Jangan.
cantik dishi banyak ya

Sabar ya Yati, Cece ngerti. Yang penting Yati sekarang sudah selamat, sudah sampai di
Indonesia lagi. Iya, Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yati masih mau kerja ke luar negeri nggak?
Kalau majikannya yang sekarang, Yati nggak mau, Ce.
Majikan yang lain, negara yang lain kalau perlu.
Udah, Yati pikir-pikir dulu aja. Nggak usah buru-buru, nggak usah dipaksain juga.
Iya, Ce. Kalau Yati masih mau kerja.
Ke luar negeri. Jangan sampai peristiwa ini diketahui sama orang lain. Yati masih mau.
Kerja. Yati belum punya apa-apa, Ce. Rumahnya masih kecil, terbengkalai. Aja kan lihat perabotan.
Takutnya nanti Yati akan susah cari majikan baru di sana.
Mudah-mudahan majikan Yati nanti yang baru itu baik.
Tidak seperti yang sekarang ini.
Yati udah siap pulang belum?
Ketemu Kang Ihin.
Yati gak usah cerita apa-apa sama Kang Ihin.
Kalau Kang Ihin nanya.
Bilang aja Yati mecahin gelas atau mecahin piring terus dimarahin gitu.
Yati sekarang istirahat aja dulu di rumah dalam 1 atau 2 bulan ini.
Sambil kita mencari tempat penempatan Yati yang baru.
Ya udah Pak Mustaqim, kalau gitu saya permisi pamit.
Saya antar Yati pulang dulu.
Di sini sekolahnya cepet, Pa.
HP papa kok gak ada kartunya ya?
Iya, ini ada tulisannya tuh.
Mungkin HP Papa jatuh.
Terus kartunya hilang.
Papa baru ingat.
Bapak kan belum punya SIM.
Tapi nggak punya SIM.
SIM itu apaan ya, Pak?
Ya, mesti tanya sama Om Akum.
Kemarin HP papa nyala.
Pakai SIM-nya Om Akum.
Iya, Pak, bisa jadi.
Kamu ganti baju dulu.
Sekalian bawa sepatunya ke belakang.
Juga dari tadi mati.
Ya Allah, saya mesti cari di mana?
Kang Idoi sama Jennifer.
Sama Kang Idoi.
Tapi mati teleponnya, Kang.
Kita pasti bantu nyari. Udah kamu jangan khawatirnya, tenang aja.
Assalamualaikum.
Kumaha tuh, Mak, ini gimana? Jangan nangis, jangan nangis, Tem, jangan nangis. Semua orang lagi
Cari Idoy sama Jennifer, nanti pasti ketemu. Lagian mau kabur ke mana, nggak bakalan jauh.
Atem gak siap, Mak. Kalau sampai harus kehilangan Jennifer dan Kang Idoy, Mak. Iya.
Sabar ya, sabar, sabar, sabar. Pasti ketemu. Kum, Dang, Bu Guru Yola ada di rumah dokter Clara. Yuk kita.
Sana, siapa tahu ada petunjuk baru. Iya, Mak. Kita ketemu Bu Yola yuk. Siapa tahu dia punya petunjuk.
Kamu di sini aja. Nanti malah ngerecokin. Menang banyak dong akum.
Dang, apa sih Dang? Lagi kayak begini masih mikirnya kayak begitu.
Saya ambil kunci dulu, Mak. Iya. Tem, yuk, Tem. Saya juga udah gak sabar mau ketemu Bu Guru Yola.
Tapi jangan ngebut-ngebut ya, Kang. Iya.
Mak, Mak, Aceng boncengin ya. Enggak, emak sama aku aja. Sama Aceng aja, Mak, nggak.
Aceng sendirian, Mak. Kang, jangan ngebut-ngebut ya.